Mantan Sekjen Partai Golkar Idrus Marham kembali diperiksa KPK seputar kasus PLTU Riau I.
Idrus kembali dimintai keterangan untuk dua tersangka sekaligus.
Idrus datang ke KPK sekitar pukul 10 pagi.
Sebelum diperiksa, mantan Menteri Sosial ini mengaku kembali dimintai keterangan sebagai lanjutan pemeriksaan sebelumnya.
Idrus dimintai keterangan terkait dua orang tersangka, yaitu pemilik PT Borneo Lumbung Energi, Samin Tan, dan mantan Dirut PLN Sofyan Basir.
Idrus sendiri telah divonis bersalah dan dihukum 3 tahun penjara.